Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo pada pertengahan Mei lalu mengatakan,
Bank Indonesia berencana dan mengkaji penerapan mata uang digital rupiah.
Bank Indonesia tengah merumuskan pembuatan mata uang digital.
Atau Central Bank Digital Currency sebagai bagian digitalisasi.
Sistem pembayaran yang sedang didorong oleh Bank Sentral.
Menurut Perry, produk mata uang tersebut nantinya bakal diberi nama Digital Rupiah.
Sebagai representasi uang digital, simbol kedaulatan negara Republik Indonesia.
Beserta kewajiban moneternya.
Setidaknya ada tiga pertimbangan Bank Indonesia dalam menerbitkan digital rupiah.
Pertama, sebagai alat pembayaran yang sah di NKRI.
Kedua, mendukung pelaksanaan kebijakan moneter, makroprudensial, dan sistem pembayaran.
Ketiga, menghadirkan pilihan instrumen pembayaran berbasis teknologi.
Ingat bahwa kewenangan menerbitkan alat pembayaran yang sah di Indonesia.
Sesuai mandat Undang-Undang Mata Uang, Undang-Undang Bank Indonesia.
Sebagai jabaran dari Undang-Undang Dasar 45 adalah oleh Bank Indonesia.
Dan dalam konteks itu, Bank Indonesia merencanakan ke depan akan menerbitkan.
Central Bank Digital Currency, digital rupiah.
Central Bank Digital Currency, CBDC, digital rupiah ini berbeda dengan uang elektronik.
Digital rupiah merupakan uang digital yang diterbitkan.
Bank sentral sehingga terdapat kewajiban bank sentral terhadap pemegang atau pengguna.
Sedangkan uang elektronik adalah instrumen atau alat pembayaran yang diterbitkan oleh industri atau pihak swasta.
Dan merupakan kewajiban penerbit uang elektronik tersebut kepada pemegang.
Adapun digital rupiah juga berbeda dengan uang kripto atau cryptocurrency seperti Bitcoin.
Uang kripto tidak diregulasi dan pasokannya terbatas.
Sedangkan digital rupiah, pasokannya dikendalikan bank sentral.
Dengan regulasi dan keamanan yang jelas dengan tujuan ekonomi tertentu.
Agung Happy, Andriawan Saputra, Jakarta.